You udah datang.
Itu namanya you calon istri yang good you.
You jagain Erwin I baik-baik ya.
I udah sisirin rambutnya tadi.
You cium-cium dikit juga nggak apa-apa.
I nggak keberatan ya.
Oke, you jagain dia dulu, ya.
I tunggu di luar, gantian, oke?
Aduh, Mama itu pagi-pagi udah sibuk sekali.
Telepon-teleponan sama siapa sih?
You udah bangun, kebetulan.
You tahu gedung yang bagus buat perkawinan?
Tel, tel, bilangin apa aja.
Buat apaan sih?
Kak Erwin mau nikah sama siapa lagi?
Ya ampun, Uji Bunem.
Mama bercanda lagi kan sekarang?
I tuh serius.
Mama tuh gila apa ya?
Ayah sama Kak Erwin kan cuma
Kayak temenan biasa aja dong.
Kayak kakak adik, nggak mungkin Mama bisa paksa-paksa.
Mereka tuh kawin gitu.
Siapa yang maksa?
Ya Mama yang maksa.
Enggak, I nggak maksa.
Nyonya benar saya nggak memaksa.
Ayah kamu serius?
Benar, Non, saya nggak dipaksa kok.
Kemauan saya sendiri, Non.
Kamu diapain sih sama mama sampai kamu kayak gini?
Eh, diapain sama
I.
Iyalah pasti.
Emangnya you pikir I teroris apa?
I nggak apa-apain dia, dia setuju.
Aduh, tadi aku jadi bingung.
Gak ngerti deh.
Aku jadi bingung sama kamu ya.
Saya permisi ya, Nyonya.
I urusin gedung dulu ya.
Duh, nanti kalau aku ceritain kamu.
Ayah jadi lo nikah sama Kak Erwin.
Ayo jadi nikah.
Aku juga bingung.
Tiba-tiba ayah mau.
Beneran ayah mau kawin sama dia?
Juga mau sih? Aku juga bingung.
Ayah.
ayah mau kawin sama kenapa
Eh, Darwin, enggak. Darwin. Enggak, bukan. Bukan itu Darwin.
Mas Darwin, Mas Darwin kenapa sih?
mas darwin kenapa sih
Gak bisa lo langkain dulu mayat.
Gua baru lo nikah sama dia.
Yang mau nikah ayah sama
Erwin.
Erwin yang waktu di.
Pertunangan lu itu ya?
Kurang ajar emang tuh orang.
Dulu tuh gue udah curiga sama dia.
kalau dia tuh bakal jadi sayangan gue juga kak
Tapi, aduh, kok bisa nikah sih dia?
Berarti bukan nama lo ya, knalpot?
lu jangan masak bukul aja lu
Iya, udah, lu pergi, lu pergi.
Ada berita apa tuh, Pak, di headline sekarang?
Oh, basi semua.
Sat, kamu udah makan, sayang?
Ma.
Kenapa lagi tuh anak kamu?
Kita lihat dulu sini.
Kita cari tahu ya.
Kita cari tahu.
Aku jatuh cinta banget.
Ini pasti gara-gara si tali rapia itu tuh.
Iyalah pokoknya mau tali apa tali pusat apa segala macam.
Kesel banget sama perempuan itu, tau nggak?
Si Talita aja nggak tahu diri tuh anaknya.
Masa dia ngeladenin semua cowok yang suka sama dia?
Yang bener aja, Pak.
Mama juga dulu jadi primadona di kuliah Mama nggak gitu-gitu banget.
Kayak dia sok kecakapan banget sih.
mama gak suka banget sama dia
Pokoknya Mama gak bakalan kasih maaf sama dia, tau nggak? Mama.
Pokoknya Mama nggak suka aja, Pak.
Iya, Talita salah. Iya, teh. Sini.
apa lagi teh teh teh
apa apa teh
Enggak usah.
Talita? Ini, Pak. Udah, Teh hijau.
Aduh, aku lupa lagi.
Ya ampun, aku harus ketemu sama dosen.
Bentar, bentar, bentar.
Itu katanya mau ketemu sama dosen.
Udah nggak ngeliat aku?

Oh ya.
Ini lu. Lu.

Erwin. Satria bukannya dia cinta banget.

Lu juga suka kan sama dia?
Enggak, aku sama Satria hanya teman deket kok.
Kita bersahabat baik.
Dan aku juga udah kenal Mas Erwin.
Mas Erwin orangnya baik sekali.
Mas Erwin hanya mungkin lagi depresi.
Karena baru kehilangan Mbak Anggrek kan?
Tapi aku yakin.
tapi aku yakin mas erwin bisa membahagiakan aku
Lu cinta gak sama

Ya kan pernikahan itu nggak harus didasari sama cinta.

Gimana berjasanya keluarga Tuan Teddy sama aku.
Menurut aku dengan Nyonya Elga minta.
Aku untuk menikah sama Mas Erwin.
Ya itu udah.
Ya. Dia kayaknya suka loh.
ya kayaknya suka lu
Enggak, kita hanya temenan baik kok.
Hanya sahabat baik.
hanya sahabat baik
Udah deh.
Serah, kalau menurut lo itu yang terbaik.
Ya asal lo seneng.
Kita semua juga pasti senang kok.
Gue dukung.
Dan gue.
Aku soalnya udah janji sama dosennya.
Telat ke sananya, maaf.
Kamu sama Satria?
Ya, nanti Satria datang kok.
ya udah kalo gitu aku duluan
Iya, nggak apa-apa. Tadi aku juga habis ngobrol sama

Tapi ke rumah sakit dulu ya, aku mau jenguk Mas
Di rumah sakit.

Nanti aku kasih uang untuk beli bensin.
bensin jauh lagi
ke kantor papa dulu yuk

Aku udah lama banget nih nggak bikin surprise ke kantor papa.
Gak ada apa-apa kan abis dari sini?
Erwin.
Cepet sadar dong, sayang.
Mama nungguin you setiap hari di sini.
mama nungguin you setiap hari disini

Nyonya.
You udah datang.
terima kasih erwin baik baik ya
Sekalian PDKT.
I udah sisirin rambutnya tadi, udah cakep.
Cium-cium dikit juga nggak apa-apa.
I nggak keberatan.
Ya.

Ya.
saya gak keberatan ya
jagain dia dulu ya

Karena akhirnya saya mau menikah sama Mas.
Saya benar-benar nggak tahu saya harus gimana, Mas.
Tapi saya janji saya akan selalu merawat Mas Erwin.

Mas Erwin sudah sadar loh, Nyonya.
I punya baby udah sadar.
Ayo mesti tengokin.
You udah siuman, you.
Mata you udah melek you.
I bisa lihat you lagi, you.
Oh, you udah baik-baik.
I kangen sama you.
Iya, you di rumah sakit.
Emang bener dia di rumah sakit?
Bank kami belum bisa mencairkan kredit untuk perusahaan Bapak.
Bisa dibantu lagi, Bu?
Lain waktu mungkin Bapak bisa coba kembali.
Terima kasih, Bu.
Pak, saya sudah coba keliling-keliling.